Jadi setelah melewati masa ASI eksklusif, bayi mulai mengkonsumsi makanan pendamping ASI atau MPASI.
Pemberiannya bisa dilakukan mulai bayi menginjak usia 6 bulan.
Nah, apa saja hal yang perlu dilakukan dan dihindari dalam pemberian MPASI? Berikut liputannya.
Air susu ibu menjadi asupan gizi utama bagi tumbuh kembang buah hati.
Seiring tumbuh kembangnya, si kecil tidak hanya membutuhkan ASI, tetapi juga makanan pendamping ASI atau MPASI.
Ibu bisa mengenalkannya secara bertahap.
Seperti yang dilakukan Anissa Rizky Nurmaniar. Ibu muda ini mulai memberikan makanan pendamping pada putra kecilnya, bahkan sejak berusia 5 bulan.
Pertamanya tuh pas ngasih MPASI itu pas umur 5 bulan, karena aku nggak mau pas 6 bulannya baru mulai gitu kan ya.
Nah, 5 bulan itu aku cobain bikin puree gitu loh, yang kayak puree dari apel atau enggak dari alpukat kayak gitu.
Dan anaknya itu pas pertama kali aku kasih apel, mungkin karena apelnya kurang manis, jadi kayak agak gimana gitu.
Menurut WHO atau Organisasi Kesehatan Dunia, waktu yang tepat untuk mulai memberikannya adalah usia 6 bulan.
Dalam periode itu, bayi rentan mengalami malnutrisi.
Yang berujung pada gizi buruk.
Sehingga harus diberikan makanan pendamping untuk melengkapi kebutuhan nutrisinya.
Ketika kita memberikan MPASI awal-awal itu adalah makanan lumat.
Usia 6 sampai 9 bulan.
9 sampai 12 bulan itu makanan lembek.
Yang tadi lumat, makan 9-12 makanan lembek.
Lalu usia 12 bulan ke atas atau 1 tahun ke atas itu adalah makanan keluarga.

Tekstur itu, perubahan tekstur itu juga dipengaruhi sama kemampuan dari bayinya.
Bayinya bisa nggak mentoleransi teksturnya.
Saat bayi sudah masuk usia makan, makanan pertamanya menjadi hal yang penting diperhatikan.
Jika pengalaman makan pertamanya menyebalkan, bisa jadi akan jadi cikal bakal bayi yang sulit makan.
Makanan pendamping yang ideal dikenal dengan istilah 4 bintang.
Karbohidrat, protein hewani, protein nabati, serta sayur.